Saya akan mulai bertanya soal kejadian pembunuhan 4 tahun yang lalu.
Apa Bu Elsa masih ingat detail kejadiannya?
Gue gak akan lupa hari itu.
Kami akan mengadakan olah TKP.
Untuk mereka ulang adegan pembunuhan tersebut.
Udah enakan?
Tadi lu juga udah dikasih pereda rasa sakit.
Lo ngapain masih di sini?
Lo juga gak bisa bantuin gue kan?
Buat ketemu sama Elsa.
Lo ngapain sih mau ketemu Elsa lagi?
Elsa udah ditahan, Rick, di kantor polisi.
Dan itu emang tempat yang pantas buat dia.
karena dia sudah berjaya mencari elsa
Orang.
dia sudah berjaya membunuh orang
Gue harus tahu keadaan Elsa gimana.
Udah lah, Rik.
Elsa itu udah punya suami.
Biar aja suaminya yang mengurus dia.
Dan lo gak usah cari masalah lagi.
Tapi lo nggak tahu kan?
Suami macam apa dia?
Gue gak tahu, Raff.
Karena Nino itu cuma mikirin kepentingannya sendiri, Raff.
Gue gak tau lagi, Rick.
Lo udah kenal gue dari dulu kan, Raff?
Lo tahu kan?
Gue bakal terus perjuangin.
Gue bakal singkirin.
Karena gue lebih mengenal lo.
Dan gue tahu.
Jadi gue ngerasa.
Gue harus lebih ekstra ngawasin lo.
Lo itu sekarang udah jadi tahanan polisi.
Lo itu udah terjerat kasus, Rick.
Apalagi lo lihat nih sekarang.
Kondisi lo masih kurang sehat.
Gak bisa ngelepasin Elsa gitu aja, Raff.
Gue bisa memiliki Elsa.
Lu bener-bener buta karena cinta dan obsesi.
Entah lo mau membuat sampai keadaan lo seburuk apa lagi nanti.
Saya harap Ibu jawab semua pertanyaan kami dengan jujur.
Dengan begitu, proses ini akan lebih cepat selesai.
Karena dari keterangan Ibu,
Akan menentukan panjangnya hukuman itu.
Karena vonis yang dijatuhkan.
Pasti akan mempertimbangkan banyak aspek.
Gue gak akan lupa hari itu.
Apa Ibu masih ingat?
Saya tidak akan pernah lupa.
Kami akan mengadakan olah TKP untuk mereka ulang adegan pembunuhan tersebut.
Ma, Pa, aku berangkat kerja ya.
No, apa dalam situasi seperti ini kamu udah mau kerja?
Besok-besok aja sayang.
Ya memang ada masalah, tapi kan tidak berarti hal-hal lain itu harus berhenti juga.
Semua harus berjalan lah, Ma.
Ya, iya sih kamu benar.
Oh iya, Papa juga nanti mau main golf sama Pak Budi, Ma.
Oh iya, salamin ya, Pak.
Iya, nanti aku sampein.
Mau aku antar, Pak, kalian?
Nggak usah noh, biar papa sendiri aja.
Aku berangkat ya. Telepon dari kantor polisi. Oh ya? Halo, selamat pagi.
Pak Nino, kami mau menginfokan sore ini jam
Kami mau olah TKP. Kami juga mohon diizinkan untuk melakukan olah TKP di rumah Pak Nino.
Memang benar kejadian pembunuhan itu terjadi di rumah aku, tapi kan.
Memang selama menikah sama Elsa nggak ada yang mencurigakan, Pak?
Ya ampun, ternyata si Elsa itu seorang pembunuh.
Kok bisa sih Bu Chandra biarin anaknya nikah sama pembunuh?
Jangan-jangan ya, sebelumnya Nino emang udah selingkuh.
Makanya dia bisa nikah sama Elsa, ya kan?
Situasinya nggak akan bagus untuk orang tua aku.
Begini Pak, sebenarnya saya sih tidak keberatan sama sekali, tapi.
Saya minta tolong untuk tidak ada media yang ngeliput.
Kalau misal ada wartawan, kami akan tahan di luar.
Dan satu hal lagi.
Selama proses berlangsung saya mohon.
Pihak kepolisian mau mengutamakan.
Kenyamanan.
Dan juga keamanan keluarga saya.
Baik, Pak Nino, kami akan melakukan yang terbaik.
Karena reka ulang ini sebaiknya dilakukan di TKP.
Terima kasih, Pak.
Ya, ada apa, Noh?
Polisi mau melakukan reka ulang pembunuhan Roy waktu itu.
Sore ini jam 5.
Mama sama papa gak keberatan kan?
Aku udah bilang ke mereka untuk mengutamakan.
Kenyamanan dan juga keamanan dari mama dan papa.
Kalau papa sih nggak keberatan sama sekali.
Bagi papa tuh, papa berharap semoga.
Semuanya berjalan dengan lancar dan prosesnya cepat selesai.
Buat mama juga yang terpenting ini bisa selesai.
Semua dengan jelas dan.
Ya kita dukung.
Iya kan? Iya kan, Pak? Iya.
ya udah kalau gitu aku berangkatin ma
Jadi hari ini udah boleh ngajar lagi.
Ini mau berangkat ke kampus.
saya langsung berangkat ya
salah satu lagi pak
ibu karl phd prisoners